Anda butuh host, penyanyi, koki, hingga DJ hanya dengan menggunakan aplikasi di smartphone.
Aplikasi marketplace talent pertama di Indonesia ini menjadi wadah untuk menyediakan berbagai talent dengan mudah, efektif, dan efisien.
Sekaligus menjadi potensi bisnis startup jasa yang bisa mendulang keuntungan fantastis.
Sempat berkecimpung dalam bisnis event organizer, serta merasakan sulitnya mencari talent.
Membuat Andri Swaputra berinovasi mendirikan perusahaan perintis penyalur talent pertama di Indonesia.
Itu sih berawal dari beberapa tahun yang lalu ya. Jadi dari basic kami, saya juga ada beberapa bisnis EO.
Terus kemudian ada request dari beberapa teman dan klien untuk mencarikan talent kadang.
Bahkan meskipun itu eventnya bukan kita yang menghandle.
Dari situ kemudian menjadi semacam official, semacam offline booking agency.
Di situ kita ngerasakan banget kesulitan ataupun tantangan yang harus dipecahkan.
Di situ di mana kita harus nelpon satu-satu ke contact person.
Meskipun kita sendiri punya database itu semua, tapi kita masih merasa itu cukup merepotkan.
Ide dan kerja keras menjadi modal utama.
Dan teman-teman mendirikan aplikasi Talentika.
Meski baru berjalan 3 bulan, omset perusahaan ini sudah cukup menjanjikan.
Sekarang kita sudah hampir 200-an listing talent yang bergabung di kami.
Dengan total transaksi yang terjadi.
Untuk fee dari pihak talent sih yang join di pihak kami sih dari 2 jutaan.
Sampai di atas 100 juta ada.
Lebih dari ekspektasi atau enggak nih, Mas?
Jadi tujuan dari sebuah startup ketika pertama kali dia being launched itu adalah mendapatkan good traction.
Traction dalam hal ini adalah real transaksi ataupun real revenue.
Sebenarnya kalau dari tataran dari ide itu 0 rupiah.
Yang penting adalah ide.
Tapi ketika itu sudah menjadi wujud sebuah produk.
Terus kemudian ingin dipublish secara komersial dan secara ofisial.
Berarti kan butuh badan hukum.
Mungkin biaya yang terkait adalah biaya pendirian PT secara legalitas.
Kalau butuh paten untuk merek ataupun untuk hakinya, hak karya intelektualnya.
Paling biaya itu yang juga akan.
Muncul lagi gitu untuk melindungi usaha dan ide.
Berarti ini cukup menjanjikan bagi.
talentika merupakan aplikasi penyalur talent yang bisa diakses melalui smartphone dengan lebih mudah dan praktis
Talentika merupakan aplikasi penyalur talent yang bisa diakses melalui smartphone dengan lebih mudah dan praktis.
Bentuk dan kerjasama yang fleksibel.
Pembagian fee yang fair.
Menjadi keunggulan.
Selain itu, semua yang memiliki talent juga bisa bergabung di aplikasi ini.
Untuk kriteria khusus di Talentika tidak ada.
Karena kami bukan manajemen artis.
Dan juga semua talent yang merasanya dirinya real talent bisa bergabung di Talentika.
Kerjasamanya sendiri untuk talent dan Talentika.
Karena
Itu tadi, kami bukan manajemen artis.
Kami mewadahi semua talent yang merasa dirinya real.

Bergabung dengan Talentika.
silahkan bergabung di talentika
Mereka bisa register di Talentica.

Dan mereka bisa mempromosikan dirinya sendiri di Talentika.
Dengan memberikan foto, video.
dengan memberikan foto video
Akan kami bantu untuk promosikan.

Talentika menyebutnya bukan fee, kami sebut itu platform fee gitu.
Sampai saat ini biaya rata-rata yang masuk, bukan masuk ya, yang terpantau oleh kami masih kisaran 2,5 sampai 60 juta.
Keisha Aires, salah satu talent di Talentika, merasa puas bergabung dan merasakan banyak keuntungan.
Kadang-kadang ada agency or management yang bohong tentang fee.
Yang tidak jelas, jadi aplikasi ini bikin lebih aman, lebih jelas, clear semua. So yeah, and.
Saya sudah puas dengan hasilnya. Saya sudah dapat banyak promotion, networking, connections.
Seperti itu ya. Meski hanya memiliki 10 karyawan, Andri optimistis bisnis aplikasi ini bisa berkembang dan mewadahi para talent di Indonesia. Nova Nayanta.